Menanggapi komentar miring terkait perhelatan pertemuan tahunan IMF dan World Bank di Bali,
Politisi PDI Perjuangan Budiman Sudjatmiko mengungkapkan Indonesia patut berbangga.
Mengingat dalam pertemuan tersebut juga dibahas persiapan dunia menyambut revolusi industri 4.0 yang berbasis digital.
Sehingga peralatan ini mencatatkan sejarah sebagai konferensi Asia Afrika pada tahun 1950.
Yang menginspirasi kemerdekaan negara-negara di Asia dan Afrika.
Maka sebenarnya satu strategi ekonomi, satu perkembangan ekonomi yang menyongsong revolusi industri keempat ini dicanangkan di Bali, dicanangkan di Indonesia.
Klaim sejarah itu, klaim sejarah bahwa ekonomi dunia akan maju kepada revolusi industri keempat berbasis data, itu dilakukan di Indonesia. Artinya apa?
Ini sebenarnya kalau kita bisa bangun kampanyenya sama seperti klaim sejarah kita dulu bangun Asia Afrika di Bandung tahun 55.
Atau non-blok, ya, bahwa dunia di level dunia, lembaga-lembaga resmi IMF dan Bank Dunia sepakat bahwa kita harus ke sana.
Dan basisnya adalah data, dan itu dicanangkan di Indonesia. Bagi saya itu sebuah kehormatan yang
Dan untuk mengetahui informasi terkini dari gelaran pertemuan tahunan IMF World Bank Group di Nusa Dua Bali,
Kami sudah terhubung dengan
Koresponden CNN Indonesia Ruli Kurniawan.
Selamat pagi Ruli, ada informasi menarik apa nih dari pertemuan yang berlangsung dari Jumat kemarin?
Ya, selamat pagi Iqbal dan juga Sarah.
Memang kalau kita katakan apa ada yang menarik pada Jumat kemarin?
Nampaknya juga kemarin juga menjadi salah satu, mungkin saya katakan hari yang cukup semarak, cukup menarik.
Karena pada pagi hari ketika ada annual meeting plenary antara IMF dan juga World Bank di Bali Nusa Dua.
Di mana di sana Presiden Jokowi sempat mengucapkan kata Game of Thrones, itu menjadi salah satu highlight juga di sana.
Di mana dalam pidatonya Presiden Joko Widodo menganalogikan kondisi keuangan global.
Di mana banyak dari film tersebut ada house-house atau wilayah-wilayah yang saling berebut untuk menjadi nomor satu.
Dan juga untuk bisa mendapatkan the Iron Throne.
Ini seakan akan menggambarkan bagaimana kondisi perekonomian global saat ini.
Di mana banyak negara-negara mereka hanya mementingkan bagaimana menstabilkan perekonomian mereka.
Tanpa adanya koordinasi dan juga kolaborasi dan juga komunikasi sejak kerjasama dengan negara lain.
Untuk bisa menstabilkan bagaimana perekonomian global di tengah ancaman-ancaman yang ada pada saat ini.
Seperti adanya perang dagang antara Amerika Serikat dan juga Tiongkok yang bisa dikatakan cukup mempengaruhi perekonomian negara-negara.
Tidak hanya negara maju tapi juga negara berkembang yang ada di dunia.
Dan juga harga minyak dunia juga semakin naik dan juga pasti mempengaruhi bagaimana perekonomian.
Negara. Dan Jokowi juga mengatakan apakah yang dibutuhkan saat ini adalah kompetisi.
Apakah yang dibutuhkan sekarang adalah permusuhan? Apakah yang kita butuhkan sekarang ini adalah
Bagaimana saling berkomunikasi untuk bisa sama-sama menstabilkan perekonomian.
Itu yang menjadi highlight Jokowi pada kemarin. Dan memang kalau kita melihat Jokowi juga kemarin.
Mengatakan akan adanya ancaman seperti di Game of Thrones, ada Evil Winter yang nanti dikatakan akan.
Membekukan seluruh wilayah yang ada di bumi Game of Thrones. Ini juga dianalogikan bagaimana nanti apabila
Cepat-cepat mengantisipasinya, akan ada ancaman-ancaman lain yang akan bisa dikatakan semakin.
Memburukkan perekonomian global. Jokowi sempat berbicara dengan Sekjen PBB, dikatakan ancaman bisa
Dari dalam, tidak hanya dari luar. Seperti akan adanya climate change yang saya katakan akan.
Sangat mempengaruhi bagaimana supply ataupun food chain yang ada di dunia dan juga pastinya.
Akan mempengaruhi perekonomian sebuah negara dan juga akan ada bagaimana green economy yang.
Saat ini harusnya lebih ditonjolkan lagi bagaimana pelestarian lingkungan hidup.
Dan bagaimana kesetaraan gender untuk meningkatkan investasi dan juga perekonomian di sebuah negara.
Hal itulah coba diungkapkan Jokowi pada pidatonya, dan nampaknya kalau saya berada di sana, saya melihat.
Bagaimana penonton ataupun para peserta, delegasi dan juga gubernur bank sentral cukup bisa dikatakan.
Cukup terhibur dengan statement dari Jokowi karena tidak kali ini saja Jokowi mengucapkan.
Ataupun menganalogikan perekonomian global dengan film, karena sebelumnya pada World Economic Forum.
Di Vietnam, Jokowi juga sempat mengangkat film Infinity War dengan
Thanosnya yang mungkin seakan-akan diibaratkan dengan kekuasaan dari Amerika Serikat yang bisa.
Dikatakan cukup mencengkram negara-negara yang ada di dunia. Dan juga kemarin selain adanya kata
Game of Thrones yang cukup menarik adalah adanya suatu agenda yang diinisiasi oleh World Bank dengan
Memanggil narasumber Jack Ma di sana, di mana Jack Ma diundang untuk bisa sharing pengalamannya.
Ketika mendirikan Alibaba dan kiat-kiatnya menjadi seorang wiraswastawan dengan sukses.
Dalam sharingnya, Jack Ma mengatakan bahwa untuk menjadi seorang wiraswastawan
Dibutuhkan komitmen, dibutuhkan disiplin, dan juga dibutuhkan dedikasi yang sangat besar. Dan
Pastinya adalah humble dan juga sayang kepada orang-orang di sekitarnya. Karena menurut Jack Ma.
Sendiri yang dibutuhkan untuk menjadi seorang wiraswastawan yang sangat handal di sana tidak hanya.
IQ yang tinggi, namun juga dibutuhkan emotional quotient, dan yang tak kalah penting adalah love.
Question di sana. Dan Jack Ma juga mengatakan apabila kita ingin mendirikan sebuah perusahaan yang harus
Dipentingkan di sini adalah orientasi bagaimana bisa menyenangkan customer, bagaimana bisa menyenangkan.
Karyawan di atas kepentingan-kepentingan para pemilik modal. Itulah kiat-kiat yang Jack Ma berikan.
Ketika berada di agenda bersama dengan presiden dari World Bank, yaitu Jim Yong Kim kemarin. Dan
Juga kemarin juga sempat ada pertemuan antara World Bank dengan Inggris dan juga Jerman. Hasilnya.
Adalah ketiga lembaga atau tiga negara, dua negara dan satu lembaga.
Internasional tersebut, mereka akan mengucurkan bantuan sebesar 145 juta dolar Amerika Serikat untuk
Membantu negara-negara yang sering terdampak bencana. Dan juga adanya pertemuan Indonesia dengan Asian.
Development Bank, di mana akhirnya ADB mau memberikan pinjaman kembali kepada Indonesia sebesar 1 miliar.
Dolar Amerika Serikat untuk manajemen resiko bencana yang saat ini memang sedang melanda.
Banyak sekali wilayah di Indonesia. Aldi dan juga Sarah. Besok pertemuan IMF ini akan segera berakhir.
Lalu kalau kita lihat selain dilakukannya pertemuan ini ada agenda lain seperti halnya kalau.
Kemarin ada Karnaval Budaya Bali. Lalu apakah Anda tahu agenda apa saja hari ini yang mungkin aja?
Menarik bagi para tamu undangan. Ya. Ada beberapa agenda yang bisa di-highlight pada hari ini, yang juga.
Cukup menarik pasti nanti pada acara pertemuan antara IMF dan juga World Bank yang akan membahas.
Ataupun apa saja sudah bisa didapat dari 5 hari perhelatan annual meetings IMF and World Bank 2018.
dua ribu lima belas dua ribu dua puluh dua bali ini ya nanti presiden awal ke presiden yusuf kalla akan hadir di sana menjadi
Salah satu keynote speaker. Nah, kita akan melihat sebenarnya dari serangkaian-serangkaian dari ratusan
Meetings, dari dialog dan juga pertemuan, sebenarnya apa yang bisa didapat untuk meningkatkan ataupun
Kembali menstabilkan perekonomian global dan bagaimana dampaknya bagi Indonesia. Kita akan lihat sama-sama. Kita
Dengarkan sama-sama nanti siang di Bali International Convention Center. Dan nanti juga akan ada pertemuan antara para delegasi-delegasi.
G20 yang akan juga membahas bagaimana perkembangan ekonomi global dan juga bagaimana mengatasi climate.
Change yang memang karena banyak Belanda di wilayah negara-negara yang ada di dunia ini. Iqbal. Baik.
Ruli Kurniawan, terima kasih sudah berbagi informasi dengan kami. Selamat bertugas kembali.